Kenapa? Kenapa? Ada apa? Cerita dong sama aku.
Buset, si Butet belum tahu kali dia ya.
Itu Ted, itu kurung batang bisa terbang.
Emang kenapa kalau misalnya kurung batang itu terbang?
Aduh, ini juga lagi. Ah, ini maksudnya begini.
Memegang gua. Apa?
Hantu kurung batang.
Itu teh.
Abang-abang nih, aduh, sudah tua.
Masih saja percaya sama hantu.
Ah, cemana kalian? Sudahlah, aku mau keliling aja.
eh tari bawa terbang lu
Aduh, lu mah bener-bener pada nggak ngerti ya.
Ini kan gua. Lu bilang hantu.
Ini kan rumah gue.
Lu bilang gua penunggunya.
Lu bener-bener lu lah, terlalu lu lah.
Habis tampang Mak mirip sih kayak Bukan, Mak.
Setiap rumah tuh pasti ada penunggunya.
Lama kan mirip banget.
Mak, mak, mak, mak, sabar, Mak.
Mati gua.
Muka lu udah kayak ada pernya, Mak.
Apaan kaki udah jempol semua apa kelingking semua Dani?
Pada pecah-pecah begini.
Ya Allah.
Ya, tuh kan, Mak.
Beneran kan, Mak?
Jangan-jangan ini yang benerannya lagi, Pok.
Lagian lu ngagetin orang aja. Apa sih? Barang loncong semua.
Habis pada empuk sih?
Nih lagi jengker ayam nih.
Main sembarangan aja lu gebukin babe lu.
Orang paling ganteng di gang dangdut, tau gak?
Babe yang salah sih.
Ngapa di rumah sendiri?
Udah kayak gigi aja.
Main lari-lari aja.
Assalamualaikum dari depan.
Masih mending ngasih salam.
Kayak di sinetron aja.
Ini kan rumah beneran, Bang.
Pak Ipan sama Pak Gino habis ngeliat setan di kurung batang apa ya? Nah.
Pokoknya bener apa yang kata Bang Ipan.
Lu ngapain sih ketakar keteker lu?
Ayam nelor lu.
Udah ngumpet di ketek gua.
Makan ketek gue nih.
Nggak salah lagi.
Ini pasti banget nih.
Itu hantunya nenek-nenek yang mati bunuh diri kemarin.
Ikut audisi KDI, Bang.